Sejumlah wisatawan langsung panik saat melihat kemunculan dua ekor buaya di Pantai Batu Saung.
Kawasan wisata Anyer Cinangka, Kabupaten Serang, Minggu 3 Juli lalu.
Mereka kemudian mengingatkan wisatawan lainnya yang ada di atas perahu untuk segera menepi.
Warga menduga dua ekor reptil tersebut berasal dari Sungai Cidanau yang bermuara di Pantai Batu Saung.
Meski dikejutkan dengan kemunculan hewan buas, wisatawan tetap memadati Pantai Saung.
Camat Cinangka, Dite Hendra Purnama meminta Balai Konservasi Alam serta BPBD Kabupaten Serang.
Untuk memantau keberadaan buaya muara di sekitar Pantai Saung.
Hendra juga meminta wisatawan untuk menjauhi area pantai.
Binatang itu datang dari mana mungkin belum kita ketahui ya Pak ya.
Mudah-mudahan nanti dengan datangnya pihak BBPJ maupun Balai Konservasi itu semua bisa semakin jelas.
Di lokasi terpisah, petugas Balai Konservasi Sumber Daya Alam, Seksi Konservasi Wilayah 2 Pangkalan Bun,
Melepasliarkan dua ekor orang utan ke Suaka Margasatwa Lamandau.
Dua ekor orangutan betina yang diberi nama Laura dan Tina ini.
Sebelumnya diselamatkan oleh petugas BKSDA dari sebuah kebun kelapa sawit di Desa Mendangsari,
Kecamatan Pangkalan Lada, Kabupaten Kota Waringin Timur, Selasa 28 Juni lalu.
Dua ekor primata yang merupakan induk dan anakan ini berkeliaran di kebun kelapa sawit untuk mencari makan.
Untuk dugaan sementara sih kita memang kemarin kita sempat terbangkan drone untuk mengetahui.
Karena memang kondisi hutan yang ada di sekitar itu sudah mulai habis berkurang.
Jadi kemungkinan orang hutan yang ada di hutan itu bergerak ke arah perusahaan untuk mencari makan.
Sebelum dilepasliarkan, kedua ekor orangutan tersebut telah menjalani pemeriksaan kesehatan.
Di kantor BKSDA Seksi Konservasi Wilayah 2 Pangkalan Bun.
Tim Liputan CNN Indonesia.